Kita ke informasi lain, polisi kembali menangkap tiga pelaku yang diduga terlibat dalam prostitusi online di sejumlah wilayah di Tangerang dan Jakarta.
Ironisnya, salah satu pemeran adegan video porno masih tercatat sebagai pelajar SMA.
Lima pelaku berinisial SH, WN, HAM, serta RM Senin sore langsung digelandang tim Subnip Cybercrime Krimsus Polrestro Jakarta Barat.
Para pelaku yang merupakan admin grup prostitusi online dan konten video porno di salah satu media sosial ini ditangkap di sejumlah wilayah, yakni Ciputat, Kelapa II, dan Cempaka Putih.
Menurut Kasat Reskrim Polrestro Jakarta Barat, AKBP Edi Suranta Sitepu, sindikat ini membuat 8 grup dengan tarif member dan tujuan berbeda.
Untuk mendapatkan layanan ini, anggota grup dikenai tarif Rp200.000 per bulannya.
Namun untuk fasilitas tambahan seperti video call dan live show,
Mereka dikenai tarif mulai 500 ribu sampai 1 juta rupiah per bulan.
Pelaku juga mengatur transaksi, menyediakan perempuan dan menyiapkan lokasi transaksi.
Kami menemukan dan mengidentifikasi bahwa ada beberapa grup yang terindikasi ya melakukan praktek-praktek prostitusi online.
Kemudian temuan tersebut kami dalami.
Dan kami lakukan penyelidikan secara intensif.
Dari penyelidikan tersebut, ya, kami berhasil menangkap 5 yang selaku admin ataupun pengendali grup prostitusi tersebut.
Polisi juga menyita barang bukti 30 lembar capture group di media sosial, sejumlah telepon genggam, laptop, serta kartu ATM dan buku rekening tabungan.
Sementara itu, dua orang wanita yang diduga sebagai talent dalam grup tersebut saat ini masih

Pelaku dijerat pasal berlapis Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE dengan ancaman hukuman selama 6 tahun penjara.
Hendrawan Wikongo, Jakarta.